Sebagai maskapai nasional yang memiliki rute langsung Indonesia Arab Saudi,
Garuda Indonesia mengaku sangat terdampak dengan kebijakan pemerintah Arab Saudi.
Menutup sementara ibadah umroh dari Indonesia.
Meski demikian, BUMN ini menegaskan jemaah umroh yang gagal berangkat tidak akan dirugikan.
Dan akan memulangkan jemaah umroh dari Arab ke Indonesia sesuai dengan waktunya.
Berikut petikan wawancara koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan.
Dengan Direktur Utama Garuda Indonesia, Irfan Setiaputra.
Pak Irfan, terima kasih banyak waktunya bersama dengan CNN.
Kalau kita lihat sama-sama ini kebijakan pemerintah Arab Saudi kemarin.
Terkait dengan pembatasan umroh, juga visa, dan juga Masjid Nabawi.
Memang bisa dikatakan cukup membuat kita semua terkejut di sini.
Tidak hanya jemaah umroh, tour and travel pasti maskapai juga terimbas.
Kalau sejauh ini Pak, koordinasi antara maskapai dengan tour and travel.
Pastinya akan sangat intens sekarang.
Pertanyaan besarnya terkait dengan, let's say,
Kapan mereka akan bisa berangkatkan.
apakah mereka bisa berangkatkan apakah mereka akan re fund
Masih bisa dengan menggunakan Garuda. Nah,
Sejauh ini seperti apa sebenarnya koordinasi ini?
Jadi begini, yang pertama ini adalah sebuah keputusan yang kita harus terima.
Kita tidak dalam posisi mempertanyakan keputusan itu.
Sebagai national flag carrier, kewajiban kita adalah.
Membawa penumpang jamaah umroh menuju Saudi secara langsung.
Jadi mohon dipengerti secara langsung.
Nah, mereka ini, jemaah umroh ini adalah jemaah yang punya tiket Garuda.
Dengan pemberhentian fasilitas untuk masuk Arab.
Untuk mereka yang umroh dan turis.
Terpaksa kita tidak bisa mengangkut jamaah umroh.
Karena udah pasti ditolak di imigrasi Jeddah maupun Medina.
Tapi di pesawat kita itu ada beberapa juga warga negara Saudi.
Yang nampaknya cukup senang menggunakan Garuda.
Nah, itu tetap kita harus bawa gitu.
Jadi sampai hari ini.
Dan waktu ke depan kita masih memutuskan bahwa pesawat reguler kita.
Jakarta Jeddah, Jakarta Medina yang ada kodenya.
Itu tetap berlangsung.
Walaupun di dalam perjalanan kita menuju Saudi Arabia.
Pesawatnya boleh dibilang kosong.
Karena kita masih punya jamaah umroh yang punya tiket pulang.
Dan itu kewajiban korporasi untuk memastikan mereka pulang.
Jadi tolong jangan dianggap bahwa kita ini proses evakuasi.
Ini juga bukan proses pemulangan.
Ini pulang biasa aja.
Hanya saja kita nggak bisa bawa penumpang umroh ke Saudi Arabia.
Nah, artinya kalau umumnya mereka 9 hari.
Mestinya 7 hari ke depan jamaah umroh kita di Saudi Arabia selesai.
Nah, setelah itu baru kita memikirkan bagaimana reguler ini kita langsungkan.
Apakah kita kurangi atau kita hentikan?
Kemungkinan besar sih kita akan kurangi.
Karena isi daripada pesawat kita itu.
Mayoritas jamaah umroh.
Yang kedua soal travel agent dan pemerintah.
Kita koordinasi sangat ketat.
Selain jamaah itu sendiri, kita all are the victim of the situation, ya kan.
Saya cukup bersyukur bahwa koordinasi Departemen Perhubungan, Departemen Agama,
Travel agent cukup baik.
Kita tidak akan, kita sangat menganjurkan dan mereka juga sangat setuju bahwa prosesnya ini.
Karena mereka kan mau umroh.
Jadi kalaupun hari ini nggak bisa.
Minggu depan mudah-mudahan atau 2 minggu lagi.
Karena perasaan terpukul yang paling besar itu bukan di kami.
Bukan di Departemen Agama maupun di travel.
Tapi di jamaah itu sendiri.
Terutama mereka yang baru perjalanan pertama kali.
Kalau Pak Irfan, kalau kita melihat bagaimana kebijakan yang
Oleh pemerintah Arab Saudi sendiri kan memang belum ada batas waktunya sampai kapan. Ya. Gitu. Nah,
Apakah sudah ada bisa dikatakan?
Hitung-hitungan otomatis berapa sebenarnya jemaah umroh yang akan dibawa kembali ke Indonesia.
Sampai saat sampai nanti.

apa sudah ada hitung hitungan seperti itu
Hitung-hitungan sudah ada.
Tetapi secara umum saya ingin katakan bahwa pesawat kita akan tetap jalan terus yang pulang.
Mungkin dari 4 pesawat pulang setelah kita lihat mungkin cukup 3 gitu.
Tapi tentu saja dengan persetujuan penumpang dan travel agent ya.
Yang penting adalah jadwal mereka pulang kita tidak ubah.
Kita tidak akan minta mereka lebih cepat pulang.
Kita tidak akan memperlama mereka pulang.
Karena ini ada teknis logistik yang cukup ribet di dalam.
Saya tadi diskusi dengan Menteri Luar Negeri juga.
Beliau juga banyak diskusi dengan pemerintah Arab.
Termasuk kerugian-kerugian misalnya hotel.
Pesanan hotel, pesanan catering, dan segala macam.
Nampaknya sudah ada solusi terhadap itu.
Di sisi kita, kita hanya yang penumpang membawa penumpang.
Komitmen kita adalah kita bawa mereka pulang yang sudah ada.
Dan komitmen kita adalah begitu pemerintah Arab Saudi membuka lagi.